Dan untuk mengetahui suasana terkini dari Stadion Utama Gelora Bung Karno,
Kita bersama dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu Aji di Stadion Gelora Bung Karno.
Anda bisa beri ulasan sedikit bagaimana jalannya pertandingan antara Persija dengan Bali United tadi. Selamat malam.
Pertandingan final Piala Presiden 2018 antara Persija melawan Bali United memang baru saja usai.
Dan akhirnya setelah terakhir tahun 2001 Persija meraih gelar juara Liga Indonesia.
Akhirnya Persija kembali mampu meraih gelar juara.
Kali ini di turnamen Piala Presiden 2018 telah mampu mengalahkan Bali United dengan skor.
Kalau saya sedikit bisa mengulas jalannya pertandingan.
Persija di babak pertama mampu unggul di menit ke-19 lewat penyerangnya Marko Super Simic.
Lewat tandukan memanfaatkan umpan dari Rezaldi Hehanusa.
Dan Marco Simic kembali membuktikan kelasnya sebagai penyerang kelas wahid.
melalui gol ke dua
Keduanya di menit injury time babak pertama melalui tendangan yang cukup spektakuler.
Tendangan overhead kick itu yang membuat Persija unggul 2.
Dan di babak kedua Bali United berusaha memperkecil ketinggalannya.
Namun justru Persija yang mampu berbalik menambah keunggulannya di menit ke-60.
Kali ini melalui tendangan keras dari Novri Setiawan.
Dan skor 3-0 ini akhirnya bertahan hingga peluit akhir usai.
Dan sekaligus membawa Persija meraih gelar juara turnamen Piala Presiden 2018.
Kemenangan ini juga cukup berarti bagi Persija.
Karena sekaligus membalas kekalahan atas Bali United.
Di babak penyisian fase grup D Piala Presiden.
Di mana saat itu Persija harus mengakui keunggulan Bali United dengan skor 3-0.
Dan selain gelar juara Piala Presiden ini, penyerang Persija Marko Super Simic.
Juga tampil sebagai top skor di turnamen Piala Presiden 2018 ini.
Dengan torehan 11 gol atau menyamai rekor dari Christian Eloko Gonzalez di
Yang memperkuat Arema tahun.
2017 saat itu juga ia menjadi pencetak gol terbanyak.
Dengan 11 gol, Ratu Nabila.
Tadi ada kejadian sedikit rusuh begitu karena supporter Persija ingin memaksa masuk.
Ya, memang di sisi lain kemenangan Persija ini juga sedikit ternoda oleh ulah.
Beberapa gelintir oknum supporter yang tadi sempat menjebol pintu masuk di zona 7.
Kemudian juga di pintu timur.
Sempat ada dorong dorongan dengan petugas keamanan.
Juga tadi saya perhatikan di zona 10 tempat saya melaporkan saat ini.
Juga ada beberapa penonton yang berusaha memanjat pintu masuk.
Dan kalau tadi di taman sekitar di Plaza Timur ini juga agak sedikit terinjak-injak, rusak.
Oleh supporter yang memang jumlahnya sangat banyak dan melebihi kapasitas.
Dari Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Ini tentunya akan menjadi kerugian buat tidak hanya bagi Persija atau Bali United yang tampil di final kali ini.
Juga kerugian bagi Indonesia.
Karena seperti kita ketahui bahwa Stadion Utama Gelora Bung Karno ini baru saja usai direnovasi.
Dan akan digunakan bulan Agustus mendatang untuk keperluan perhelatan Asian Games.
Dan juga jangan lupa bahwa sebenarnya Persija juga memiliki kepentingan.
Dalam tanda kutip untuk menjaga Stadion Utama Gelora Bung Karno ini tetap dalam kondisi yang semestinya.
Karena minggu depan Persija kembali akan berlaga di stadion ini di ajang Piala AFC tentunya.
Diharapkan kedewasaan dari para supporter yang nantinya akan kembali mendukung.
Tim kesayangannya untuk dapat menjaga GBK dalam kondisi tidak merusak, tidak melakukan sesuatu yang anarkis.
Agar nanti GBK pada saat akan digunakan di Asian Games tetap dalam kondisi yang perfect setelah usai direnovasi kemarin.
Ya, Angga, adakah kemudian fasilitas-fasilitas yang rusak begitu menurut pantauan Anda?
Dan bagaimana saat ini, apakah para supporter ini sudah mulai meninggalkan GBK dan juga euforianya seperti apa di sana?
Kalau fasilitas yang rusak dari pantauan saya mungkin ada tadi pintu di zona 7 jebol, pintu masuk ke stadion utama Gelora Bung Karno ini.
Jebol karena didesak oleh penonton.
Kalau di dalam stadion saya belum bisa mendapatkan konfirmasi apa pun juga di area kawasan sekitar GBK.
Juga belum ada konfirmasi atau pernyataan resmi dari GBK apa saja kerusakan yang terjadi akibat pertandingan final Piala Presiden ini.
Namun hingga saat ini Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan masih ramai oleh pendukung.
Persija Jakarta yang sedang merasakan euforia kemenangan timnya dan mereka masih memadati di dalam stadion.
Juga masih ada yang berada di sekitar kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta ini.
Kawasan Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini untuk merayakan kemenangan timnya.
Seperti tadi saya sudah sebutkan, kemenangan yang sangat dirindukan oleh supporter Persija Jakarta.
Karena terakhir Persija meraih gelar juara di turnamen di kompetisi yang bergengsi adalah tahun 2001 saat menjadi juara Liga Indonesia.
Dan walaupun turnamen Piala Presiden ini hanya turnamen pramusim, namun ini
Rasanya cukup untuk mengobati dahaga para Jakmania akan gelar juara yang diraih oleh tim kesayangannya, Ratu Nabila.
Baik, baik Angga, bagaimana dengan keamanan? Apakah kemudian ada peningkatan keamanan mengingat tadi sempat ada terjadi kericuhan begitu atau biasa saja?
Saya rasa ini pengamanan di Stadion Utama GBK ini sudah mulai agak reda bila dibandingkan tadi saat penonton berusaha.
Masuk menjebol pagar masuk ke area Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Namun saya lihat beberapa aparat kepolisian dari Polri maupun TNI masih tetap berjaga-jaga.
Karena memang setelah upacara penyerahan hadiah dilakukan.
Ini petugas keamanan juga harus mengantisipasi keluarnya supporter dari Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Yang tentunya juga mungkin dapat mengakibatkan kemacetan di sekitar kawasan Senayan.
Mereka juga mengantisipasi mungkin terjadinya kericuhan atau keributan yang bisa.
Saja terjadi.
Namun kita tentunya berharap kemenangan Persija ini juga selesai sampai di sini.
Dan semua berakhir dengan lancar.
Tidak ada kerusuhan apa pun, kerusuhan yang terjadi sampai nanti pertandingan ini semua selesai.
Acaranya. Ratu Nabila, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Erlangga Wisnuaji dari Gelora Bung Karno, Jakarta.